Korban mutilasi di Cikupa, Tangerang, Banten meminta pelaku menyerahkan diri.
Keluarga juga meminta polisi segera mengembalikan jenazah korban kepada mereka.
Keluarga Nur Asia di Kampung Warung Hasem, Malingping, Lebak, Banten terkejut mendengar kepastian anak kedua keluarga ini menjadi korban mutilasi di Cikupa, Tangerang, Banten.
Sebelumnya, perwakilan keluarga berangkat ke Tangerang untuk mengenali korban setelah polisi bisa mengidentifikasi korban mutilasi tersebut.
Keluarga mengetahui korban melakukan nikah siri dengan Agus saat di Rangkas Bitung, disaksikan kakak tertua korban.
Seorang perempuan ditemukan tewas termutilasi di sebuah kontrakan di Cikupa, Tangerang, Banten.
Polisi memastikan korban bernama Nur Astiah, warga Malingping, Lebak, Banten.
Sementara Agus, seorang warga Kabupaten Bogor, diduga menjadi pelaku pembunuhan ini.
Agus menghilang sejak kasus ini mencuat.
Adi Mazda, Lebak.